Bertahan hidup di hutan, di antaranya dengan mencari bahan makanan seperti ini. Akar air, kemudian seperti banyak. Selain bahan makanan seperti buah dan daun-daunan, para siswa juga harus bisa menangkap binatang liar.
Seperti ular dan kemudian mengolahnya hingga bisa dimakan. Pakai talinya. Yang juga penting adalah latihan menggunakan.
Senjata api. Sebagai anggota militer, mereka harus sebisa mungkin menghindari penangkapan oleh.
Musuh dengan cara memberikan perlawanan. Pelatihan senjata api ini juga sebagai penyegaran karena sebagai kru kapal selam, para tentara ini bisa dibilang jarang menggunakan senjata api ringan.
Senapan atau pistol. Ini memang bekal pembekalan awal sebenarnya sebelum mereka nanti masuk ke kapal selamnya. Pembekalan awal. Itu kenapa ya yang seperti pembekalan seperti ini harus di awal, bukannya nanti aja gitu ketika misalnya udah di kapal selamnya gitu? Ya, yang pertama kita ingin memberikan suatu pemahaman tentang tugas seorang kru kapal selam yang penuh bahaya dan penuh resiko kepada mereka.
Jadi tugas seorang kapal selam itu bukan.
Sebuah tugas yang ringan, bukan sebuah tugas yang.
Biasa-biasa saja, tetapi penuh resiko.
Risiko itu termasuk pada saat operasi atau pada saat kedaruratan.
Tujuannya di awal adalah kita ingin menanamkan kepada mereka.
Di mindset mereka bahwa.
Pekerjaan menjadi seorang kru kapal selam adalah penuh risiko.
Namun apabila kita memiliki bekal pengetahuan.
Kita memiliki mereka dibekali dengan.
Skill dan kemampuan yang.
Dapat mereka pergunakan untuk menghadapi situasi tersebut.
Diharapkan mereka punya percaya diri.
Kru kapal selam itu kan, kapal selam sendiri kan termasuk sesuatu yang strategis.
Krunya pun memiliki pengetahuan yang strategis. Betul.
Nah, berarti ada sesuatu yang penting dong bahwa.
Kru kapal selam itu harus bisa menyelamatkan diri dari kejaran musuh atau gimana?
Betul. Jadi Ada penekanan ke arah situnya nggak gitu?
Penekanannya adalah setiap misi.
Atau setiap tugas yang diberikan pada saat kapal selam beroperasi.
Tugas yang bersifat rahasia. Nah, tugas operasi.
Tersebut yang menjadi titik berat pada saat kita melaksanakan.
Survivor, misi tersebut tidak boleh jatuh.
Atau tidak boleh bocor kepada pihak musuh.
Jadi titik beratnya pada saat kita berada di daerah musuh.
Sebisa mungkin manakala kita tertangkap.
Sebisa mungkin jangan tertangkap. Kita harus segera.
Tidak tertangkap.
Tapi manakala tertangkap, yang paling penting adalah.
Kerahasiaan operasi tidak boleh sekali-kali dibocorkan.
3 hari pertama ini, para siswa masih agak bisa bersantai.
Usai pembekalan secara teori dan praktik.
Tak lama lagi, mereka akan diterjunkan untuk melakukan simulasi bertahan hidup secara realistis.

Para siswa sekolah kapal selam yang sedang beristirahat dibuat kaget dan harus langsung siaga dalam hitungan menit.
Tak ada waktu berlambat lambat karena tendangan dan pecutan dari pelatih terus menyambar.
Keriuhan ini menandai dimulainya latihan penuh simulasi bertahan hidup di lautan dan daratan.
Jelang tengah malam, full training exercise.
Bagi siswa sekolah kapal selam ini dimulai. Dan agar latihan bertahan hidup ini berjalan secara realistis,
Maka para siswa ini tidak diperkenankan membawa berbagai macam perlengkapan yang mereka miliki.
Mereka hanya diperkenankan membawa perlengkapan yang dibilang hanya untuk darurat saja.
Karena respon para siswa dinilai lambat.
Maka mereka harus menerima.
Berbagai hukuman dari pelatih.
Dingin, lelah, sekaligus rasa sakit mulai menyerang para siswa.
Usai penghukuman, para siswa kemudian dibawa ke pantai.
Selanjutnya, siswa-siswa ini bersiap mempraktekkan pelajaran bertahan hidup di lautan.
Di tengah dingin dan gelap malam, para siswa yang dibagi tiga kelompok dilepas ke tengah lautan.
Mereka hanya diberi sedikit perbekalan dan peralatan darurat.
Para siswa ini diibaratkan berada di daerah musuh.
Karena itu, mereka pun diharuskan membuat sinyal pertolongan secara tersembunyi.
Sinyal pertolongan dilancarkan.
Namun bantuan belum bisa merapat.
Di lokasi yang ditentukan, para siswa ini menunggu.
Tak lama kemudian, helikopter melintas memastikan posisi dropping bantuan.
Dan kemudian bantuan perbekalan dijatuhkan.
Selain berisikan bahan makanan, di dalam bantuan tersebut juga terdapat perintah selanjutnya.
Yaitu siswa harus menuju sebuah lokasi untuk menunggu bantuan sambil beristirahat.
Seharian penuh para siswa penyintas ini berjalan kaki sembari menghindari patroli musuh.
Di satu titik, mereka kembali bertemu agen yang akan memberikan instruksi selanjutnya.
Dan akhirnya, para siswa ini bisa sedikit beristirahat sembari mengolah makanan.
Ini adalah makanan pertama mereka sejak malam sebelumnya dilepas ke laut.
Mas Periskop, ini ceritanya kita sedang melakukan apa ini?
Ini sedang membakar kayu untuk makan malam kita.
Jadi tadi sedang berburu ular.
Ularnya akan dimasak untuk makan malam.
Ini sekarang berarti udah agak santai lah ya, agak rileks.
Mas, sebenarnya ketika latihan survival di laut dan kemudian di darat, tantangannya apa sih?
Kalau di laut itu seperti apa gitu, ada tantangannya nggak?
Kalau di laut itu mungkin kendalanya kita kan hanya bermodalkan life craft atau semacam perahu karet.
Jadi hidup kita hanya mengapung di situ saja.
Dan kondisi logistik juga terbatas.
Terus ada kendala lainnya misalnya?
Seperti yang lainnya kalau di laut itu.
Cuaca atau gimana gitu?
Mungkin keadaan cuaca atau gelombang laut yang kadang berubah-berubah.
Kadang ombaknya tinggi, kadang arusnya tinggi.
itu membuat kondisi basic menurun
di laut itu ya

Laut ya.
mas apa yang mas rasakan
Kalau di darat yang Mas rasakan sejauh ini.
Kalau di darat tantangannya itu.
Kita kan berada di daerah yang tidak kita kenal.
Di situ kan kita harus jaga-jaga atau mawas diri lah.
Dari apabila itu tempat musuh, daerah musuh.
Apalagi kalau itu disimulasikan darah musuh gitu ya.
Kita harus cari tempat-tempat yang aman.
Dan juga tempat-tempat yang aman dari hewan-hewan.
Nah Mas, dari semenjak latihan yang Mas.
Latihan bertahan hidup di laut dan di hutan ini.
Yang paling berkesan menurut Mas yang mana?
Yang sangat berkesan gitu, Mas.
Menurut saya yang berkesan di hutan.
Di hutan ini?
Karena kita harus dapat memilih macam-macam.
Buah mana yang bisa kita makan.
Karena nggak semua buah atau daun-daun kita bisa makan.
Artinya ada pengetahuan baru gitu ya.
Buat Mas juga. Pengetahuan baru.
Usai makan, para siswa kemudian harus bermalam di lokasi ini.
Meski beristirahat, mereka diharuskan tetap bersiaga.
Pasalnya, patroli musuh sudah mencium keberadaan mereka.
Dan akan terus memburu para siswa ini.
baik juga teman teman
nanti ini kita behandalkan epidemiologis questioned bagi
Di pagi yang dingin.
Keriuhan tembakan memecah keheningan.
Patroli musuh rupanya berhasil menemukan para siswa sekolah kapal selam yang tengah bertahan hidup di hutan.
Karena tak bersenjata dan terkepung, para siswa ini tak punya pilihan selain menyerah.
Yang terjadi selanjutnya bisa ditebak.
Diiringi penyiksaan, para penyintas ini dibawa ke kamp musuh.
Sesampainya di markas musuh, mereka dikumpulkan.
Dan di sinilah fase latihan survival yang terberat akan dilakukan.
kepala kepala selam
Bagi seorang prajurit kapal selam, survival
Bukan hanya cara untuk bertahan hidup baik di lautan maupun di daratan.
Tetapi juga adalah menyimpan informasi ketika tertangkap oleh musuh.
Dan ini adalah salah satu materi yang terberat yang nantinya akan dijalani pada hari ini.
Proses interogasi terdiri dari beberapa tahap.
Yaitu tahap ringan, menengah, dan berat.
Di tahap ringan, para penyintas akan dibujuk secara halus dan tanpa kekerasan.
Agar mau membocorkan informasi yang diperlukan oleh musuh.
Salah satunya ditawari makanan atau hal-hal menyenangkan lainnya.
Dua perwira yang belum makan.
Seorang perwira, tipenya apa?
SK. Kalian kumpulkan.
Kan dua orang.
Adalah tahap menengah.
Pada tahap ini, para tahanan sudah mulai disiksa musuh agar membocorkan informasi.
Yang dipelajari oleh siswa ini apanya?
Cuma bertahan dipukuli misalnya gitu, atau seperti apa yang harus mereka pelajari? Basicnya mereka.
Menjadi musuh adalah kapal selamnya. Jadi apabila
Ada survivor, kru yang selamat, mereka sebenarnya.
Kepada mereka bagaimana.
Cara menghadapi interogasi.
Musuh pada saat mereka ditawan.
Apa yang boleh mereka sampaikan.
Apa yang tetap menjadi
Informasi yang harus dijaga.
Sambil mengulur waktu.
Mengulur waktu, mengulur waktu sampai.
Demikian. Berarti termasuk mereka mempelajari hak-hak mereka.
Betul, mereka mempelajari hak mereka.
Sebagai seorang tawanan.
Prisoner of war, mereka tahu hak mereka.
Mereka tahu batasan mana.
Yang boleh disampaikan pada interogator.
Nah, kalau integrasinya sendiri tuh.
Seperti apa sih sebenarnya yang
Nantinya akan mereka alami.
Oke, di sini kita akan kenalkan interogasi mulai dari
Soft itu dari mulai kita uji mereka.
Dengan sesuatu yang nyaman.
Sesuatu yang mereka butuhkan.
Sebagai seorang survivor yang tentunya
Lapar, ketakutan, dan sebagainya.
Rasa tidak nyaman, itu kita berikan.
Sambil kita pancing apakah ada informasi.
Yang keluar dari mulut mereka atau tidak.
Kemudian baru tensinya kita naikkan.
Sampai yang hard, sampai yang beban.
Dan mereka itu.
Yang harus disimpan itu informasi seperti apa?
Informasi yang harus saya simpan, mereka simpan.
Dengan serapat-rapatnya adalah tentang
Operasi yang mereka lakukan.
Kemudian alutsista yang mereka miliki.
Tahap terberat dari
Interogasi adalah penyiksaan.
Secara hukum perang,
Penyiksaan di luar batas kewajaran.
Sebenarnya tidak diperbolehkan.
Situasi perang menyebabkan.
Aturan kerap dilanggar.
Dan para prajurit ini pun.
Harus bersiap dengan kemungkinan terburuk.
Bisa berapa lama?
Kalau periskop itu kedalaman berapa? 13.
Posisi gitu ya.
Wan, kamu yang paling kiri ya, Wan.
Para tawanan ini kemudian dikumpulkan.
Dan dijemur di lapangan terbuka.
Tentu saja dengan.
Kawalan ketat pasukan musuh.
Pasukan pembebas yang terdiri dari
Siswa sekolah pasukan Katak.
Mulai mendekati markas musuh.
Setelah semua siap di posisi yang ditentukan.
Perintah serangan mendadak diteriakan.
Antara pasukan musuh dan siswa Kopaska tak terhindarkan.
Perlu waktu lama.
Pasukan musuh berhasil dipukul mundur.
Kami dari Komando Pasukan Katak.
Akan membebaskan para sandera.
Selanjutnya, pasukan siswa Kopaska.
Membawa para tawanan menuju pelabuhan terdekat.
Untuk segera dibawa pulang.
Selama 5 hari.
Para siswa kapal selam ini mendapatkan pelatihan dan pengalaman baru.
Selain itu, yang istimewa.
Juga terintegrasi dengan latihan dari Sekolah Pusat Pendidikan Khusus TNI Angkatan Laut lainnya.
Yaitu Sekolah Kopaska dan Sekolah Penerbang.
Siswa dari sekolah Kopaska berlatih membebaskan sandera.
Dan berperan sebagai tentara musuh.
Sementara siswa sekolah penerbang.
Dapat mempraktikkan terbang rendah dan dropping bantuan.
Dengan pelatihan integrasi ini,
Para siswa diharapkan bisa saling mengenal sejak masa pendidikan.
Sehingga mempererat kekompakan di kemudian hari.